Sementara itu dari final bergu putri sehari sebelumnya, tim Putri Mutiara Kardinal.
Akhirnya menjadi kampiun di ajang Jarum Superliga Badminton 2017.
Di DBL Arena Surabaya, Jawa Timur setelah mengalahkan tim Berkat Abadi di final.
Gregoria Mariska Tunjung memastikan kemenangan telak atas tim Berkat Abadi dengan skor 3.
Gregoria Mariska Tanjung memastikan kemenangan tim Mutiara Kardinal.
Tunggal putri kedua ini mampu menghentikan perlawanan tunggal putri andalan tim Berkat Abadi Pui Yinip.
Dengan skor 21-18 dan 21.
Dengan skor 3-0 ini, tim Mutiara Kardinal menjadi jawara pada ajang Jarum Superliga Badminton 2019.
Sedangkan tim Berkat Abadi harus puas menjadi runner up.
Dalam laga final yang digelar di DBL Arena Surabaya pada Sabtu siang,
Tim Mutiara Kardinal unggul pada tunggal putri pertama Hana Ramadini.
Yang membuka kemenangan setelah mengalahkan tunggal putri berkat.
Abadi Zhang Beiwen dengan skor 21-15 dan 21.
Di partai kedua, tim Mutiara Kardinal menambah poin keunggulan melalui pasangan gandanya.
Yulvira Barkah, Tiara Rosalia Nuraidah yang mengalahkan pasangan Rizky Amelia Pradipta.
Greysia Polii dengan skor 21-15 dan 21-12.
Dengan kemenangan ini, tim Putri Putiara Kardinal asal Bandung ini mematahkan dominasi tim Putri Jaya Raya.
Di Liga Super Badminton Indonesia.
Mutiara Kardinal berhak mendapat hadiah 60 ribu dolar Amerika, trofi dan medali.
Sedangkan tim Berkat Abadi Banjarmasin harus puas menjadi runner up.
Juara ketiga Hakuto Bank Jepang, dan juara keempat Jakrindo Master Surabaya.
Triburoto Purnawanto, Surabaya.